Kami bahas malam hari ini bergabung AKBP Ridwan Hutagaol, Kasat Reskrim Polrestabes Makassar.
Pak Ridwan, selamat malam.
Selamat sore, Bu.
Pak Ridwan, apa perkembangan terkini dari pihak kepolisian terkait dengan kasus ini?
Perkembangan terkini dari kepolisian terkait dengan kasus ini untuk sementara?
Jadi untuk ya dengar suara saya, Bu.
Saya dengar, cukup jelas, Pak. Silakan.
Jadi Bu, untuk perkara ini karena penanganannya ini ada.
Pasal 80 karena ada di viral itu video penganiayaan.
Maka Undang-Undang Perlindungan Anak tahun 2002 ini.
Jadi perkara perlindungan untuk pasal 80-nya.
Kebetulan ibu korban itu melaporkan di Polda.
Sehingga nanti tindak lanjut penanganannya itu akan kita sampaikan lagi.
Untuk penetapan tersangkanya.
Untuk masalah perkara yang di sama kita ini.
Yaitu perkara tentang miras.
Di mana miras tersebut.
Yang dioplos itu.
Masih kita melengkapi saksi-saksi.
Karena saksi yang baru keluar dari rumah sakit ini.
Belum maksimal kita periksa karena masih kendala sakit, Bu.
Oke, dari keterangan sementara yang didapat oleh kepolisian.
Kejadian ini adalah kejadian pertama atau pernah ada kejadian serupa sebelumnya?
Ya Bu, putus-putus Bu.
Oke, Pak Ridwan, dari keterangan sementara yang didapat oleh kepolisian,
Kejadian ini adalah kejadian pertama atau pernah ada kejadian serupa sebelumnya?
Tolong diulangi, Bu, putus-putus tadi.
Dari keterangan sementara yang didapatkan oleh kepolisian.
Ini adalah kejadian pertama atau pernah ada kejadian serupa sebelumnya?
Jadi untuk ini.
Sebetulnya mereka ini sebelum.
Karenanya di Polrestabes ini gencar-gencarnya operasi balok minuman keras.
Di Poltabes ini sudah gencar.
Mereka biasanya anak-anak ini, kumpulan mereka ini.
Mereka ini sering minum di depan kos-kosan itu, minum balok atau tuak gitu.
Dia memamerkan, memberitahukan kepada rekan-rekannya.
Sehingga mereka membuat minuman oplosan.
Yang di mana kejadian ini awal mulanya itu ada tiga kali tempat.
Yaitu pada tanggal 20 pukul 19 di bengkel kosong.
Besoknya tanggal 21.
Itu dibawa ke sekolah mereka.
Jadi mereka minum sekolah pada jam 5.
Dan pada malamnya pukul 19 lagi.
Yang dari sekolah kumpul lagi di kos-kosan lanjut minum.
Minum oplosan itu, miras oplosan tersebut.
Oke, artinya ada kedekatan antara pelaku dengan korban karena saling mengenal, begitu ya?
Iya Bu, betul.
Selain ada.
Dugaan penganiayaan.
Apakah polisi juga mendalami adanya unsur paksaan?
Jadi untuk unsur paksaan, Bu, kita kembalikan lagi bahwa.
Yang meninggal ini kalau diduga dipaksa atas nama temannya.
Yang kita amankan pertama ini atas nama yang bawa miras itu.
Yang menganiaya lah, yang menganiaya.
Pada mereka ini beda sekolah, beda sekolah, Bu.
Jadi yang si almarhum ini sudah minum di sekolah.
Kemudian lanjut lagi ke kos-kosan, baru ketemu yang menganiaya itu di kos-kosan itu.
Itu pun dalam penganiayaan tersebut.
Dilakukan setelah selesai minum, Bu.
Minum sudah selesai gitu.
Kemudian membuat pelaku pada saat itu terpikir untuk.
Mengoplos.
Minuman ringan atau soft drink ini dengan.
Jadi pelaku ini yang mau pertama kali membawa ini.
Dia pas melintas depan di rumahnya, dilihatnya ada di situ.
Botol drum apa jerigen yang berisi alkohol itu.
Di mana rumah itu kosong. Jadi dibawanya dua jereken.
Terus dikabari kepada temannya, ini ada namanya.
Minuman yang sebut CT katanya, cap tikus, nah, gitu.
Dalam pendalaman kasus ini apakah ada kemungkinan penetapan tersangka lainnya?
Ya, kalau kita merujuk ke pasalnya 204 di situ mungkin.
Semua yang ada di situ bisa menjadi tersangka, Bu.
Semua yang ada di situ artinya termasuk korban?
Ya, 204 mereka di situ menjelaskan pasalnya itu.
Mereka bersama-sama di situ melakukan kegiatan minuman tersebut.
Tanpa tidak ada yang melarang atau meracik bersama gitu.
Oh, oke, baik. Dalam keadaan sepenuhnya atas kemauan sendiri, kurang lebih seperti itu ya, Pak Ridwan?
Ya, Pak, yang ya mengakibatkan, betul.
Baik, kondisi korban yang masih dalam perawatan bisa dijelaskan?
Yang ada masih dalam perawatan itu kan termasuk yang membawa jeriken tadi itu.
Ada satu, dua, tiga, lima orang.
Orang tadi malam yang untuk yang membawa jerigen ini.
Atau yang disebut penganiaya di viral itu sudah diantar orang tuanya ke Polrestabes.
Yang kemudian yang empat baru keluar dari rumah sakit itu pun masih ini.
kemarin itu terjadi
Sudah kita periksa, namun masih ada merasa agak pening-pening atau daya ingat lupa gitu.
Jadi untuk sementara pemeriksaan kita tunda lagi.
Oke, baik. Terima kasih AKBP Ridwan JM Hutagaol, Kasat Reskrim Polrestabes Makassar.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini. Selamat malam.
Malam, Bu.